Pemirsa, memiliki kulit yang sehat menjadi hal yang mutlak bagi seorang wanita.
Sering perkembangan zaman, beragam inovasi teknologi hadir membantu memperbaiki kulit yang rusak dengan seketika.
Salah satu teknologi yang terbaru adalah yellow laser.
Yang bekerja mengirimkan gelombang cahaya singkat yang menyerap ke dalam sel kulit.
Tampil cantik dan menarik menjadi idaman setiap wanita.
Seribu satu cara dilakukan untuk meraihnya.
Mulai dari merawat hingga memperbaiki kulit, terutama di bagian wajah.
Beragam inovasi teknologi hadir membantu memperbaiki kulit yang rusak dengan seketika.
Dan dipercaya menjadi solusi menjawab permasalahan kulit.
Kulit aku kusam gitu, bingung gitu. Aku udah berusaha misalnya pakai produk yang dijual bebas maksimal gitu ya. Aku udah pakai toner, pelembab, sunblock, semua krim malam.
Pakai, tapi bingung gitu kenapa kulit aku masih kusam gitu. Terus.

Terus aku ketemu dokter, aku konsultasiin.
Mukanya saya lebih kencang.
Terus saya juga setiap bulan melakukan peeling juga.
Mengenali permasalahan dan jenis kulit sangat diperlukan untuk mendapatkan hasil yang maksimal.
Sebelum melakukan tindakan perawatan, pasien harus melakukan konsultasi terlebih dahulu dengan ahlinya yang tepat, yaitu dokter.
Dibantu alat skin analyzer, terlihat jelas kondisi kesehatan kulit hingga lapisan dalam.
Sangat penting sekali karena kulit adalah area terdepan yang paling sering terpapar oleh matahari, polusi juga debu.
Dia sama pentingnya dengan kesehatan tubuh yang lain juga.
Setelah mengetahui permasalahannya, saatnya untuk melakukan tindakan.
Perawatan ini menggunakan teknologi yellow laser.
Yellow laser adalah teknologi yang dipercaya memperbaiki berbagai kondisi kulit secara efektif.
Laser dengan panjang gelombang sekitar 570 nanometer yang merupakan gelombang berwarna kuning bekerja memperbaiki kerusakan dalam sel kulit.
Dibandingkan dengan teknologi laser pada umumnya, yellow laser mampu menghilangkan pembuluh darah yang nampak pada permukaan wajah.
Kelainan pembuluh darah halus, serta peremajaan pada kulit.
Nah, ini tuh baru dilakukan tindakan sebelah.
Jadi kalau dilihat secara detail, memang lebih cerah dibandingkan dengan yang belum tindakan.
Perawatan kulit menggunakan teknologi laser ini berfungsi untuk memperbaiki kulit yang mati di bagian luar.
Dan pekerjaannya adalah mengirimkan gelombang cahaya singkat yang meresap ke dalam sel kulit wajah.
Manfaat teknologi laser pada wajah dianggap lebih tepat dan efektif karena menggunakan sinar tembak.
Sehingga hanya memerlukan waktu hanya 10 menit saja.
Di Kota Bandung, teknologi kecantikan yellow laser diklaim pertama kali hadir di klinik kecantikan yang berada di kawasan Dago ini.
Dian Permatasari, Bandung.